Taman Alun-Alun Kota Bandung yang berada di kawasan Asia Afrika.
Merupakan satu di antara banyaknya pusat keramaian.
Menyambut tahun baru 2018.
Namun kemeriahan tahun baru menyisakan sampah.
Dan kerusakan fasilitas di kawasan ini.
Sejumlah warga Kota Bandung menyambut tahun baru 2018.
Di kawasan Taman Alun-Alun Jalan Asia Afrika Minggu malam.
Namun, kemeriahan ini menyisakan sampah.
Yang tercecer di sepanjang jalan Asia Afrika.
Serta kerusakan sejumlah fasilitas.
Sejumlah petugas kebersihan membersihkan sampah di kawasan tersebut.
Petugas kebersihan dari Dinas Perumahan dan Kawasan Permukiman.
Pertanahan dan Pertamanan atau DPKP 3 Kota Bandung.
Mengaku harus bekerja keras membersihkan sampah.
Sisa keramaian tahun baru.
Tim yang diturunkan di sini grup tamannya.
Grup taman cuma adalah.
Orang. 12 orang itu bisa membackup semuanya, Pak?
Kan ada yang tim lain lagi gitu yang membantu gitu.
Selain mengerahkan tim dengan jumlah yang telah ditentukan,
Pembagian waktu jam kerja petugas kebersihan dilakukan.
Untuk terus mengantisipasi penumpukan sampah.
Di kawasan alun-alun Kota Bandung.
Kalau piket, kebetulan bagian piket itu dari jam 8 sampai jam 5.
Terus kalau misalkan malam khusus bagian laki-laki.
Titik-titik daerah alun-alun ini.
Yang paling banyak itu di rumput sintetis.
Di Taman Labirin, depan masjid, sama halte.
Kerja keras petugas kebersihan membuat sejumlah wisatawan
Yang berkunjung merasa puas dengan kawasan yang terbebas.
Dari sampah pasca malam tahun baru 2000.
Sekarang ini alhamdulillah bersih, tertib.
Mungkin udah sadar kebersihan kali ya pengunjungnya ya.
Juga dari PD Kebersihan itu sangat.
Sangat apa ya, sangat tepat untuk mengantisipasinya gitu.
Meskipun masalah sampah bisa diatasi dengan baik,
Pasca perayaan malam tahun baru, ada fasilitas yang rusak.
Seperti kursi yang berada di Jalan Asia Afrika.
Kiki Haryadi, Bandung.